Keterangan resmi Lion Air yang diterima redaksi CNN Indonesia,
Dinyatakan bahwa pesawat dengan nomor penerbangan JT714.
Keluar landas pacu atau overrun setelah selesai mendarat di Pontianak.
Sekitar pukul 15.15 waktu Indonesia Barat.
Saat hal itu terjadi, jarak pandang dilaporkan memenuhi persyaratan pendaratan dan kondisi hujan.
Penerbangan Lion Air JT714 hari ini dipersiapkan secara baik.
Pesawat Boeing 737-800 NG registrasi PKLPS sebelum dioperasikan.
Sudah dilaksanakan pengecekan lebih awal atau pre-flight check dan dinyatakan laik terbang.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.